Ya, tanggal 1 Juni diperingati sebagai hari lahir Pancasila.
Tema Hari Lahir Pancasila tahun 2021 ini adalah Pancasila dalam Tindakan Bersatu untuk Indonesia Tangguh.
Dan kita akan langsung menyaksikan upacara peringatan Hari Lahir Pancasila tahun 2000.
pancasila tahun dua ribu dua puluh satu
pancasila tahun dua ribu dua puluh satu

Penghormatan kebesaran kepada Inspektur Upacara.

Dan upacara kepada Inspektur.
Direktur Upacara. Lapor upacara peringatan Hari Lahir Pancasila tahun 2021 siap dimulai.
Ya, peringatan Hari Lahir Pancasila ini bisa kita saksikan bahwa dilaksanakan.
Di pusatnya adalah di Gedung Pancasila Jakarta.
Tepatnya di Kementerian Luar Negeri.
Namun Presiden Joko Widodo ini hadir secara virtual.
Memimpin langsung jalannya upacara peringatan Hari Lahir Pancasila dari Istana Kepresidenan Bogor.
Iya, memang dan untuk tema sendiri dari Hari Lahir Pancasila tahun 2021 ini adalah Pancasila dalam Tindakan Bersatu untuk Indonesia Tangguh.
Memang suasana saat ini masih dalam suasana pandemi seperti itu ya.
Peringatan Hari Lahir Pancasila ini juga disiarkan atau dilaksanakan secara virtual.
Kemudian juga tema mungkin tangguh ini ya tepat gitu ya, kondisi kita saat ini masih semuanya berjuang dalam kondisi COVID-19.
Dan semoga nilai-nilai Pancasila ini juga bisa membuat kita semakin tangguh menghadapi hidup, khususnya di era pandemi COVID-19 yang saat ini masih bersama dengan kita.
Ya, kita saksikan bersama pula ada Menteri Luar Negeri tadi, Retno Marsudi, juga ada di Gedung Pancasila.
Ada Ketua BPIP Megawati Soekarno Putri.
Kemudian ada Wakil Presiden Republik Indonesia Ki Haji Ma'ruf Amin.
Dan Ketua DPR RI Puan Maharani.
Dan sejumlah pejabat publik ini juga hadir ya secara virtual.
Kita peringati sebagai hari libur.
Mungkin hari ini gitu ya spesial sambil libur sambil juga.
Kita menyempatkan waktu lah untuk meresapi nilai-nilai Pancasila untuk nantinya keberlangsungan kita hidup.
Ya, apalagi menghadapi COVID-19 ini kita butuh semangat dan juga apa ya, semangat lah untuk bisa menghadapi semuanya.
Semangat Pancasila harus selalu ada di dalam langkah kita setiap harinya ya.